Betul, kalau tadi kita lihat kan bahwa pagi hari ini bahwa cuaca masih sangat terang dan juga cerah.
Tentunya Anda bisa melakukan aktivitas, terutama untuk para pengendara sepeda motor begitu ya.
Tapi juga jangan sampai melawan arus lalu lintas ataupun peraturan lalu lintas yang sudah diterapkan.
Karena nanti ada peraturan baru lagi nih yang akan diterapkan pada bulan depan.
Nah, ini namanya tilang elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement yang akan segera diterapkan.
Oleh Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya Oktober mendatang.
Tilang elektronik ini akan memanfaatkan kamera-kamera pemantau atau CCTV yang dipasang di persimpangan jalan.
Uji coba akan diterapkan selama Oktober. Hingga saat ini sudah ada 4 titik di kawasan Jalan Sudirman Thamrin.
Yang akan segera dipasangi kamera untuk merekam pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh para pengguna jalan.
Tilang dengan sistem ini nantinya akan memanfaatkan database kendaraan yang sudah dimiliki oleh Traffic Management Center.
Untuk memverifikasi identitas kendaraan pelanggar.
Nantinya pengendara yang melanggar akan diberi bukti tilang.
Berupa capture gambar yang akan dikirim ke alamat tinggal, selanjutnya denda dapat dibayar melalui bank.
Rencana kita mau buat uji coba ini 4 kamera di beberapa titik.
Sehingga nanti kita ambil posisi-posisi yang strategis.
Yang bisa mencakup, menjangkau dari apa yang ada di objek itu.
Justru nanti mulai 1 Oktober kita himbau kepada masyarakat pemilik kendaraan.
Untuk wajib mencantumkan nomor HP.
Alamat email, sehingga nanti mudah untuk mengkonfirmasi apakah yang berkaitan dengan masalah kendaraannya.
Sementara itu untuk hari ini ada uji coba rekayasa lalu lintas kontraflow atau lawan arah di ruas Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta.
Atau Jor Cikunir arah Pondok Indah yang akan diberlakukan sejak hari ini hingga nanti 3 Oktober 2020.
Langsung saja kita bergabung di ruas tol Jor, ada rekan kami koresponden Roni Satria.
Roni, apakah sosialisasi atau uji coba ini sudah tersosialisasikan dengan baik dan sampai kapan uji coba ini akan dilakukan untuk hari ini?
Ya, selamat pagi Aldi dan Lady.
Benar sekali bahwa pada hari ini nanti akan dimulai pada pukul 8 hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Ada uji coba kontraflow yang dilakukan oleh PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta atau JLJ.
Dari arah Bintara menuju ke Pondok Indah.
Titik tempat saya berdiri sekarang ini merupakan.
Gerbang tol Kalimalang 2 yang kalau kita lihat terkait dengan sosialisasi seperti yang Anda tanyakan.
Ada di Videotron sudah disebutkan di belakang saya ini.
Uji coba kontraflow ini nantinya akan dimulai pada hari ini 19 September 2018 hingga nanti pada tanggal 3 Oktober 2018.
Mengapa PT JLJ melakukan kontraflow di titik ini?
Karena kalau kita lihat sebenarnya jarak yang dilakukan kontraflow ini pun juga tidak terlalu panjang.
Yaitu dari kilometer 47 kemudian hingga menuju ke kilometer 45.
Bagi mereka yang dari arah Rorotan, Cakung, dan juga Bintara yang ingin menuju ke arah Jati Asih dan juga Pondok Indah.
Nantinya akan diarahkan oleh petugas Jasa Marga untuk menuju ke kontraflow untuk bisa melakukan perlawanan arah seperti ini.
Mengurangi kemacetan ataupun kepadatan lalu lintas.
Karena kalau kita lihat banyak sekali antrian yang terjadi, sering terjadi di sini di jam-jam sibuk.
Karena ada banyaknya angkutan barang yang memang kalau kita lihat ini berlaku sepanjang hari.
Dan namun nanti pada uji coba ini tidak berlaku pada hari Sabtu dan Minggu, Aldi dan Lady.
Nah, kalau kita lihat.
Nantinya uji coba ini tentunya akan dievaluasi seperti apa, karena kita juga akan melihat nanti pada pukul 8 hingga pukul 10.
Memang jam-jam sibuk akan dimulai di sekitar pukul tersebut.
Nanti kita akan lihat apakah memang efektifnya seperti apa pelaksanaan kontraflow ini.
Meskipun kalau kita lihat hanya sekitar 2 km.
Memang kalau kita lihat titik tol JOR ini memang tidaklah secara langsung bertemu dengan Jakarta Cikampek.
Karena memang banyak mengapa ini menjadi impas dari adanya pembangunan ataupun konstruksi yang terjadi di Jalan Jakarta Cikampek.
Seperti yang kita tahu bahwa ada pembangunan LRT, kemudian jalan layang Cikampek 2 Elevated, dan juga kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang ini tentunya juga memberikan impact terhadap jalan bagi mereka yang ingin melintas dari arah Jati Asih.
Maksud saya dari arah Bintara menuju ke Jati Asih ataupun Pondok Indah.
Semoga memang ini menjadi cara untuk bisa mengurai kemacetan nantinya, bagaimana para pengendara pun juga setidaknya.
Dengan membaca informasi yang ada di sini dan tentunya informasi-informasi lain yang didapatkan melalui sosial media.
Tentunya akan bisa mengetahui dan memberi.
Dan mendapatkan dampaknya untuk dapat mengurangi kemacetan yang terjadi setiap hari.
Aldi dan Lady.
Baik, terima kasih Roni Satria untuk informasi Anda melaporkan langsung dari kawasan Tol Jor, Jakarta.